Di bulan Ramadan selain puasanya yang wajib,
Membayar zakat fitrah juga menjadi kewajiban yang harus dipenuhi.
Nah, sebelum bulan Ramadan berakhir,
Saya akan mendatangi amil zakat atau panitia zakat di Masjid Istiqlal.
Untuk menunaikan zakat fitrah saya sebelum bulan Ramadan berakhir.
Kewajiban yang harus dilaksanakan umat muslim adalah mengeluarkan zakat.
Hal tersebut merupakan rukun Islam yang keempat.
Zakat ialah membayarkan sejumlah harta tertentu.
Untuk disalurkan kepada orang yang berhak menerima.

Fakir miskin atau kepada duafa atau kepada yang berhak. Ya, itu kan memang sebagian apa yang kita punya, ini kan kita memang wajib ya untuk mengeluarkan.
Dan itu nanti kan untuk membantu yang lain.
Agar kemakmuran bagi umat itu merata ya.
Sekretaris Unit Pengumpul Zakat Masjid Istiqlal Hayin Mudlor menjelaskan,
Menunaikan zakat merupakan salah satu upaya membangun relasi.
Bukan hanya kepada sang pencipta,
Tetapi juga kepada sesama manusia agar tercipta rasa saling membantu.
Pertama, memang zakat itu adalah sebuah kewajiban bagi seorang muslim.
Dari filosofi kenapa kemudian diwajibkan adalah.
Untuk membersihkan harta itu sendiri dari seorang.
Jadi karena semua yang diperoleh seseorang.
Allah memberikan mereka rezeki, Allah memberikan mereka anugerah.
Maka untuk membersihkan harta.
Hanya itu dengan cara zakat.
Cara membayar zakat fitrah sebenarnya cukup mudah.
Anda bisa mendatangi lokasi yang menyediakan layanan pembayaran zakat.
Di sekitar tempat tinggal.
Kemudian, serahkan zakat fitrah dalam bentuk makanan pokok atau beras.
Seberat 2,5 kg atau 3,5 liter kepada amil zakat atau panitia pengumpul zakat.
Zakat fitrah pun bisa dibayar dengan uang tunai.
Senilai harga beras dengan kualitas yang biasa dikonsumsi sehari-hari.
Mengacu pada SK Ketua Baznas nomor 10 tahun 2022 tentang zakat fitrah dan fidyah.
Besaran zakat fitrah untuk wilayah DKI Jakarta ialah sebesar Rp45.000.
Zakat fitrah bisa dibayarkan pada awal Ramadan hingga batas sebelum sholat Idul Fitri.
Nah, setelah mengisi data diri dan menyerahkan uangnya,
Kemudian saya akan membaca niat sebagai tanda ijab kabul.
Atau penyerahan uang zakatnya yang setara dengan tiga.
Sebagai kewajiban yang ditunaikan setahun sekali pada Ramadan.
Zakat fitrah yang terkumpul nantinya akan diserahkan kepada 8 golongan yang berhak menerima zakat fitrah.
Pertama ialah fakir atau orang yang tidak memiliki harta.
Kedua, orang miskin atau orang yang berada dalam kondisi tidak mampu mencukupi kebutuhan hidup sehari-hari dan serba kekurangan.
Selanjutnya, yang berhak menerima adalah amil zakat.
Atau panitia penerima dan pengelola dana zakat.
Golongan lain yang juga berhak ialah mu'alaf,
Riqab atau orang yang tidak punya hak mengatur dirinya sendiri dan dijanjikan oleh tuannya bisa merdeka kalau ia bisa menebus dirinya.
Serta gharim atau orang yang memiliki banyak utang.
Ketujuh ialah sabilillah atau seseorang yang berjuang di jalan Allah.
Dan terakhir, Ibnu Sabil atau musafir yang kehabisan bekal dalam perjalanan yang bukan untuk bermaksiat.